Inilah detik-detik penyerangan kelompok orang tidak dikenal ke kompleks sekolah Yayasan Wakaf Merdeka.
Perguruan Nasional Makassar di Jalan Ratulangi, Makassar, Kamis siang.
Video yang direkam warga berdurasi 40 detik dan diunggah akun info kejadian Makassar.
Disukai lebih dari 4.000 kali hingga pukul 9 Kamis malam.
Belasan penyerang berkendara motor ini menggunakan batu hingga anak panah besi.
Identitas mereka tidak jelas, meski ada juga yang menggunakan seragam sekolah.
Pasca melakukan serangan, para pelaku langsung melarikan diri.
Akibat serangan ini, jendela kaca pos jaga satuan pengamanan setempat pecah.
Beruntung, tidak ada korban luka-luka.
Seperti ini, Om? Nggak ada, ketiga kalinya. Ketiga kalinya. Iya. Ini yang lebih parah. Mereka dari mana, Om, yang serang ini? Dari sana, dari arah apa? Selatan, utara. Utara. Itu siswa sekolah juga atau dari mana? Saya kurang tahu juga karena dia pakaian preman semua. Oh, bukan baju sekolah. Sejumlah barang bukti berupa batu, pisau dan anak panah diamankan.
Dan untuk mengantisipasi serangan susulan,
Aparat Polsek Mariso dibantu anggota TNI Kodim 1408 BS berjaga-jaga.
Jadi kami terima laporan.
Dan setelah terima laporan, kami dari anggota Polsek Mariso langsung turun ke.
Untuk apakah ada yang diamankan barang bukti atau ada pelaku penyerangannya?
untuk sampai saat ini tidak barang bukti kami diamankan
Cuma memang kita ada amankan tiga orang.
Namun TKP-nya itu di wilayah Tamalate.
Jadi sampai saat ini tiga orang juga aman amankan di Polsek Mariso.
Sambil menunggu personil dari Polsek Tamalate.
Sedangkan di Polsek Mariso,
Tiga orang pelajar yang diduga melakukan penyerangan diamankan.
Mereka sebelumnya dikuntit polisi.
Sampai akhirnya ditangkap oleh warga di Jalan Bajigau.